Mantan pelawak Srimulat Eko Tralala atau yang lebih dikenal dengan Eko Londo.
Akhirnya dijatuhi vonis hukuman 6 bulan penjara oleh Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Eko terbukti melakukan penipuan dan penggelapan senilai 500 juta rupiah.
Mantan pelawak Srimulat Eko Untoro Kurniawan.
Atau yang lebih dikenal dengan nama Eko Londo.
Akhirnya divonis 6 bulan penjara oleh Hakim Pengadilan Negeri Surabaya.
Eko terbukti melakukan penipuan terhadap pamannya sendiri.
Subiyono Hadiwijoyo senilai 500 juta rupiah.
Dalam vonis itu, Eko bersama kuasa hukumnya mengaku akan menimbang kembali keputusan hakim.
Apakah akan melakukan banding atau tidak.
Vonis 6 bulan ini lebih ringan dari tuntutan jaksa yang menuntut 1 tahun penjara.
Dengan hukuman 6 bulan penjara.
Menjalani 2,5 bulan masa hukuman.
Eko dituding melakukan penipuan setelah pamannya mempercayakan Eko.
Untuk mengurus surat-surat kepemilikan sebuah gedung.
Dalam perjanjian tersebut.
Eko meminta dibelikan mobil sekaligus uang lelah.
Sang paman kemudian menyanggupi dengan memberi uang tunai 500 juta rupiah.
Namun setelah diberi uang,
Eko malah berkelit dan menyangkal telah menerima uang dari pamannya.